Dari Filipina, kelompok Abu Sayyaf dikabarkan mengeksekusi salah seorang sandera mereka.
Sandera asal Kanada John Wetzel dikabarkan tewas dieksekusi pada Senin 25 April kemarin.
Tentara Filipina mengatakan bahwa mereka menemukan potongan tubuh di sebuah pulau terpencil pada Senin, 5 jam setelah tenggat waktu tebusan yang ditetapkan oleh kelompok militan Abu Sayyaf.
Sebelumnya kelompok militan ini mengatakan bahwa mereka akan mengeksekusi satu dari empat tawanan.
Kantor berita CBC menyatakan sandera yang dieksekusi tersebut adalah John Ridsdel. Pada September 2015, kelompok Abu Sayyaf merilis sebuah video yang memperlihatkan Ridsdel dan juga empat kawanan lainnya yang dipaksa membuat pernyataan untuk pemerintah Filipina. Ridsdel disandera pada 21 September lalu bersama tiga orang lainnya di sebuah resort di Pulau Samar, Filipina.